Ini bisa membantu pihak kepolisian untuk memecahkan kasus gue. Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica. Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo. Gue nggak tahu apa-apa tentang Jessica.
Tujuh tahun yang lalu itu.
Jessica mengalami pemerkosaan.
Kemarin sudah ada bukti sedikit.
Kalau bukan Roy yang ngelakuin.
Kalau memang bukan Roy yang ngelakuin.
Apa Dennis yang perkosa Jessica?
Tapi apa hubungannya dengan mama?
Kenapa jadi mama yang diteror?
Padahal HP Dennis sudah dihancurin.
Kenapa rekaman itu masih ada?
Gue harus cegah Aldebaran.
Jangan sampai ke kantor polisi.
Saya permisi ya, Pak.
Oh, enggak, enggak.
Dia sakit jadi ya.
Gitu deh, Om jenguk.
Kemarin bukannya Om Irfan ke sini.
Katanya jenguk koleganya.
Kenapa KTP-nya bisa ketinggalan di sini?
Jenguk orang di rumah sakit kan gak harus nyerahin KTP.
Selai kacangnya di depan kamu sayang.
Dixon, answer the call.
Kira-kira kalau hari ini saya datang ke kantor agak siangan,
Aman gak ya, Pak?
Karena kebetulan saya ada urusan keluarga.
Apa kamu baik-baik aja? Kayaknya suara kamu.
Baik kok, Pak.
Saya baik-baik aja.
Maka dari itu ini saya mau urusin.
Semua urusan saya.
Biar semuanya clear, jadi saya fokus kerjanya.
Semoga semuanya clear ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Izin sama Pak Nino udah.
Sekarang gue harus telepon Mas Randy.
Aneh, rasanya mobil itu dari tadi ikutin mobil.
Yang overthinking rupanya.
Ternyata mobil itu gak ikutin gue.
Gue gak mau Andin sampai stres.
Jangan keluar dulu.
Saya ambilin kursi rodanya dulu.
Ya terus kamu mau gendong aku ke situ?
Jalan sedikit aja gak apa-apa lah, Mas.
Ribet kalau digendong.
Bisa dikasih tahu nggak sih?
Baru juga kontraksi kemarin.
Pelan-pelan sayang, pelan-pelan.
Peluk mamanya pelan-pelan ya.
Awas, awas kena perutnya mama.
Sudah sembuh sehat?
Udah jauh lebih baik sih, Mas.
Cuma mungkin agak lemes aja sih.
Karena kan tiduran juga kan di rumah sakit.
Iya, tapi syukurlah kamu udah sehat ya.
Jaga kandungan baik baik.
aku langsung berangkat kantor ya
Ya, ganti baju kamu.
Enggak, aku di kantor ada baju ganti.
Nanti bersih bersih di kantor aja.
Ya udah, oke.
saya langsung berangkat ya
Ya, kamu juga harus bed rest.
Kalau butuh apa-apa tinggal minta sama Mirna, Kiki, ada Mama.
Tolong jaga rumah ya.
Kamu tolong antarkan Andin sampai ruang tamu.
kau berangkat ya
Mas Al buru-buru banget, ada apa?
Aku pamit dulu ya.
HP aku ketinggalan.
Makanya jangan ngelamun.
yaudah aku jalan ya

Kamu lain kali jangan ngelamun.
Handphone kok hampir ketinggalan gitu.
Udah bicara sama Mbak Catherine?
Kenapa belum dibicarakan, Ren?
Kita bisa ketemu di Sparrow Cafe?
Sekarang juga saya jalan ya.
Nanti saya jemput kamu.
Nggak usah, Mas.
Kita ketemu langsung di sana aja.
Sampai ketemu di sana ya, Mas.
Alhamdulillah, aduh Mama seneng dengernya.
Semoga berjalan lancar.
Dan bicarakan semuanya dengan baik-baik ya.
Yaudah, aku pamit ya.
Waalaikumsalam, hati-hati di jalan.
Akhirnya mereka akan ketemu.
Mudah-mudahan aja isi flash disk ini bisa membantu pihak kepolisian.
Untuk memecahkan kasus gue.